Tolong saya kejebak di lantai 20 di lift.
Oh, Pak Al. Baik, Pak.
Segera saya cari bantuan, Pak.
Tolong cepat ya, waktu saya nggak banyak soalnya.
Pak Bos kenapa?
Makasih ya.
Mas Randy juga jangan lupa kasih kado buat Kiki.
Itu sih namanya pamrih.
Saya ke dalam dulu ya.
Jemput Bu Rosa.
Kado aku diterima sama Mas.
Omongan kamu itu semuanya salah.
Kok tadi papa bilang ada hal penting ya?
Hal penting apa ya?
Papa kamu barusan datang ke kantor saya.
Papa udah baca suratnya.
Ya Allah, Papa pasti sedih banget ini.
Kemarin kamu bilang papa nggak akan baca.
Aku bener-bener gak tahu kalau papa akan baca.
Padahal papa tuh udah janji.
Kalau janji pasti papa akan nepatin kok.
Apalagi soal privasi aku.
Tapi kenyataannya sekarang papa udah baca nih.
papa udah tanya nih
Semuanya.
Sekarang semua jadi kacau nih.
Masih di sekolahnya Reina.
Saya ke sana jemput kamu sama Rena ya.
Habis itu kita langsung ke rumah papa.
Minta tolong sama papa keep masalah ini.
Jangan sampai semuanya tahu.
Pak, tolong segera ke ruangan meeting sekarang, Pak.
Semua sudah menunggu Bapak.
Ditunda aja meetingnya.
Tapi Pak, meeting kali ini perwakilan klien dari Jerman.
Sudah kita tunda dua kali, Pak.
Kamu tunda sampai nanti sore.
Saya ada keperluan penting soalnya.
Pernikahan macam apa yang dijalani Andin ya Allah.
Bagaimana bisa aku nggak sadar?
Penderitaan putriku selama ini.
Aku selalu berpikir Andin betul-betul bahagia sama Al.
Mereka saling cinta, ya Allah.
Papa lalai jagain kamu.
Baca surat itu ya, Pak.
Andin kenapa ya?
Kok dari tadi kayak tegang gitu?
Ngomongin surat, surat apaan sih?
Bapak udah lihat isi suratnya.
Papa harus ketemu sama kamu, Nak.
Aku lagi di sekolahnya Rena.
Riza Renggaris.
Yaudah, Papa ke sana.
Kamu tunggu papa ya, sayang.
Iya, Pak, aku tunggu ya.
Tolong jangan dikasih tahu ke Elsa sama Nino ya.
Papa gak akan ngumbar masalah kamu kok, sayang.
Tunggu papa ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kita ke Jalan Rengganis, Pak.
Jangan sampai Papa Surya ketemu sama Andin duluan.
Saya kejebak di lantai 20 di lift. Lift mati.
Aldebaran. Oh, Pak Al. Baik, Pak.
Segera saya cari.
Bantuan, Pak. Tolong.
Kenapa? Itu Pak Bos.
yang ada yang okey
Yang mati. Buruan, Pak, panggil teknisi. Iya. Thank you. Silakan, Bu. Thank you, Randy. Ibu, Mas Randy jangan lupa ya kadonya dari Kiki dipakai.
Pergi dulu ya, Ki. Thank you, Rin. Bu.
Hati-hati, Mas. Jangan ngebut-ngebut ya, Mas. Pelan-pelan aja ya. Hati-hati ya. Kalau ada jaglukan diinggirin.
Ya. Dadah, papanya Putra Kidulku. Dadah, Ibu.
Aduh, Mas, Mas, Kiki makin gak sabar ngabisin waktu berdua sama kamu.
Randy, jadi ini kado dari Kiki? Iya, Bu. Kamu tahu nggak, Ren? Kiki itu sudah ikut saya selama 7
More than 7 years lah kira-kira. Dia anaknya baik, very loyal, setia. Dan saya sudah sayang sama.
Kiki seperti keluarga sendiri. Jadi kamu harus perlakukan dia dengan baik ya, Ren. Iya, Bu. Dan.
Saya lihat kayaknya Kiki, she cares a lot about you. Dia sayang sama kamu.
Semoga jalannya nggak macet ya, biar kita sampai tepat waktu.
Iya. Iya sayang, Mama sama Papa juga senang banget karena hari ini kamu mau ikut. Kita pergi sama-sama.
Ma, kalau di kafe nanti Elsa ngelakuin hal yang aneh atau mencurigakan.
Tolong Mama kasih tahu aku ya, Ma.
Sebenarnya di antara Nino sama Elsa ini ada apa?
Pinter. Tos dulu sama Ncus.
Bu, saya infokan kalau hari Sabtu nanti akan ada acara fashion show di sekolah.
Temanya ayah dan anak.
Nanti Reina ikut ya, Bu, serta ayahnya.